Panglima TNI telah mengajukan tiga nama perwira tinggi berbintang 4 sebagai calon Kepala Staf Angkatan Udara atau Kasau.
Tiga nama tersebut akan menggantikan Hadi Cahyanto setelah dirinya dilantik menjadi Panglima TNI.
Tiga nama itu sendiri telah diajukan kepada Presiden Joko Widodo.
Menurut Panglima, tiga calon Kasau itu nantinya akan melaksanakan fit and proper test secara internal di TNI. Kita sedang melaksanakan fit and proper di internal, kemudian hari ini.
Kita akan kirimkan calon-calon itu kepada Panglima TNI. Kemudian dari Panglima TNI segera mengirimkan kepada Presiden melalui Sekretaris Negara mengenai Mensesneg. Tiga, yang jelas seluruh pati yang berbeda.